Oke, bagaimana proyeksi di musim penghujan? Bergabung melalui sambungan telepon ada Fachri Rajab, Kepala Pusat Meteorologi Publik.
Pak Fahri, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Pak Fahri, cuaca ekstrem yang terjadi, penjelasan dari BMKG seperti apa?
Apa penyebab dari cuaca ekstrim yang hari ini atau mungkin hujan yang mengguyur sejak semalam akhirnya berakibat pada banyak wilayah.
Tidak hanya di Jakarta, tapi juga wilayah di luar Jakarta yang tergenang banjir.
Ya, jadi yang pertama saat ini memang wilayah Indonesia.
Seluruh wilayah Indonesia sudah memasuki musim penghujan dan khusus untuk Jawa termasuk Jabodetabek kita sedang dalam periode puncak musim hujan.
Nah, kalau penyebab dari sisi dinamika atmosfernya ya, yang terjadi hujan deras hari ini.
Itu kombinasi dari berbagai.
Faktor, contoh misalnya adanya memang masa udara yang basah yang bertiup dari Samudera India menuju ke melintasi wilayah Indonesia.
Kemudian adanya daerah belokan angin dan daerah pertemuan angin yang disebabkan oleh adanya siklon tropis di selatan Indonesia.
Itu juga kemudian faktor faktor lokal juga berpengaruh ya, seperti pemanasan lokal, ada angin angin lokal itu juga berpengaruh.
Oke, saya ingat kita flashback sedikit di awal tahun, waktu itu BMKG menyatakan akibat banjir di awal tahun pada waktu itu.
Bahwa sebenarnya puncak musim penghujan itu belum terjadi.
Nah, mungkin di saat-saat seperti ini ya, artinya begini, prediksi dari BMKG sendiri, cuaca ekstrim atau intensitas hujan yang terjadi sejak Senin malam kemarin sampai dengan hari ini.
Sampai dengan banjir di mana mana ini masih akan terus terjadi ke depannya.
Dan mungkin intensitas hujannya akan lebih besar lagi atau lebih tinggi lagi begitu Pak Fahri?
Ya, jadi begini, potensi atau peluang hujan dengan intensitas lebat, sangat lebat bahkan kategori ekstrim itu masih mungkin terjadi sampai dengan akhir musim penghujan nanti.
Nah, BMKG membuat klasifikasi intensitas hujan berdasarkan jumlah curah dalam 24 jam ya.
Jadi kalau antara 50 sampai 100 mm itu kita kategorikan sebagai.
Kemudian 100 sampai 150 mm sangat lebat.
Lebih dari 150 itu kategori ekstrim.
Nah, contoh untuk hari ini kita mencatat curah hujan tertinggi 278 mm itu di Kemayoran.
Kemudian tanggal 1 Januari yang tertinggi itu 377 mm di Halim.
Nah, apakah sampai dengan akhir musim kemarau, eh sorry, akhir musim penghujan nanti ada lagi hujan di atas 150, masih ada potensi.
Cuma dugaan kami tidak akan sebesar tanggal 1 Januari lalu.
Pak Fahri, apa yang terjadi pada hari ini, banjir ini sejak Selasa pagi, banyak kemudian mempertanyakan bagaimana dengan peringatan cuaca ekstrim gitu dari BMKG.
Kemudian early warningnya sebenarnya seperti apa sih?
Soalnya banyak yang pertanyaan gini, sebenarnya ada atau enggak sih kok tiba-tiba banjir gitu?
Kok kita nggak dapat pemberitahuan?
Kok kita nggak dapat peringatan gitu.
Sebenarnya gimana Pak soalnya early warning?
BMKG memiliki tugas pokok dan fungsi untuk memberikan informasi cuaca gitu ya.
Jadi kami memberikan informasi baik yang bersifat cuaca, yang informasi cuaca yang bisa berjadwal yaitu perakiraan.
Kalau berjadwal kan berlaku untuk hari ini sampai dengan 3 hari ke depan gitu kan, itu yang berjadwal.
Ataupun yang tidak berjadwal yang kita sebut dengan peringatan dini cuaca.
Nah, itu kami berikan, kami apa.
Informasinya jadi berlapis ya Mbak ya.
Jadi dari mulai seminggu sebelum, 3 hari sebelum, satu hari sebelum, sampai yang jam-jaman.
Artinya sudah berkoordinasi dengan Pemprov kan?
Informasi tersebut kami sebarluaskan ke berbagai stakeholder dan juga ada di web kami, ada di apps kami, publik juga bisa mengakses.
Karena ini memang informasi publik, siapa aja bisa mengakses.
Juga kami sebarluaskan ke berbagai macam grup ya, di mana di dalamnya juga ada stakeholder-stakeholder kami termasuk pemerintah daerah juga.
Baik, baik. Terima kasih Pak Fahri Rajab atas penjelasannya.
Terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan tidak ada kejadian atau banjir lagi ya.
Ini terakhir Selasa pagi tadi ya.
Terima kasih sekali lagi.